Rupa-rupanya dia mengeluarkan pedang Zulfikarnya.
Berhati-hatilah kalian. Aku tahu kekuatan pedang Zulfikar. Lah, apa yang harus kita lakukan?
Telah diutarakan oleh Cilengsi.
Ampun, Ayahanda Prabu.
Aku tidak pernah melakukan hal itu. Aku mohon percayalah kepadaku.
Aku yakin, Ayahanda, itu pasti seseorang yang sudah menyerupai diriku, Ayahanda.
Jelas-jelas aku merasakannya sendiri. Aku akan
Bisa merintahkan apa saja yang aku mau. Siliwangi, segera bunuh putramu. Sebenarnya apa yang terjadi?
Dalam diriku, mengapa aku melihat putraku sendiri?
Aku ingin membunuhnya. Tidak usah ragu. Cepat lakukan. Cepat! Rupa-rupanya kau akan melawan ramuanku yang telah kau buat.
Seta, Mahesa, kalian harus bantu aku. Lempar itu ramuan.

Ayahanda. Putraku. Astagfirullahaladzim, Ayahanda. Ayahanda tidak apa-apa. Ayahanda tidak apa-apa, putraku. Sebaiknya Ayahanda istirahat dulu untuk memulihkan.
Di depan kamarku. Aku tidak akan pergi. Aku sangat
Mematuhi apa yang diputuskan oleh Ayahanda Prabu. Baiklah, kalian sudah melakukan yang terbaik, yaitu mentaati perintah seorang raja. Maaf Nimas, sebenarnya.
Batin kami tidak enak dan turut sedih. Kami.
Tahu siapa Nyi Mas Rara Santang, putri Raja Pajajaran yang berhati mulia. Kalian.
Tidak usah memperdulikan perasaanku. Kalian sudah memperlakukan.
tidak usah ragu cepat lakukan
Jadi seperti ini, Nak? Ibunda, Ibunda tidak perlu khawatir. Ini semua hanya sementara, Ibunda. Percaya.

Ayahanda baik-baik saja.